Kantor-kantor atau apa pun yang membutuhkan suplai daging ayam segar.
Tapi ingat, kalian harus cari direktur atau tenaga marketing lelaki.
Nah, kalian gunakan cara merayu atau manfaatkan kecantikan kita ini, oke?
Desi, serius kamu ngomong gitu?
Masa kita bertiga kamu suruh jadi marketing plus plus?
Iya, Des. Masa kita mau dijadiin cewek gituan sih?
Saya akan ke tempat Pak Haji ngecek pesanan ayam-ayam kita.
Pak RT cepat sembuh ya, Pak RT.
Dan semoga Pak RT memaafkan kesalahan orang yang sudah menabrak Pak RT.
Saya akan selalu memaafkan.
Siapa pun yang telah ngejahatin saya.
Jahat sekali orang yang nyakitin Pak RT.
Padahal Pak RT orangnya baik.
Kita doakan saja.
Semoga dia dapat hidayah.
Ampunan dari Allah.
Kamu itu udah gak berdaya.
Jadi saya terpaksa jadi kepala rumah tangga di rumah ini.
Kamu itu lelaki penyakitan.
Jadi dengan kondisi kamu yang seperti ini.
Ini kenyataan loh.
Ini tuh bisa jadi pengalaman berharga banget buat saya.
Dan buat semua perempuan yang ada di kampung ini.
Kamu itu suka gembar-gemborkan semua harus kembali kepada fitrahnya.
Semua wanita harus kembali kepada fitrahnya.
Supaya jadi istri dan ibu yang baik.
Tapi kalau kenyataan udah seperti ini gimana?
Jadi wanita itu jangan bodoh.
Kita mesti punya uang sendiri.
Coba kalau suami kalian kayak Mas Anwar gimana?
Dia itu sakit dan gak berdaya.
Mana bisa dia kasih duit sama kita?
Nah, maka dari itu kita ini sebagai wanita harus mandiri.
Harus punya usaha sendiri.
Kita dobrak pandangan lama yang mengatakan kalau wanita itu.
Hanya di rumah dan hanya mengurus rumah.
Iya nih, Des.
Aku juga capek ngeladenin suamiku.
Suamiku tuh kan hanya guru.
Berapa sih gaji guru?
Kenapa baru sadar sekarang ya?
Aku selama ini cuma bergantung sama suamiku.
Suamiku kan cuma supir taksi.
Penghasilannya nggak seberapa.
Suamiku tuh kan hanya satpam.
Kalian tahu gajinya pas-pasan.
Selama ini kok ya aku tuh nurut loh.
Lalu apa yang kita lakukan nih, Des?
Aku udah pusing.
Penghasilan suamiku tuh nggak ada apa-apanya.
Apa yang harus kalian lakukan?
Yang harus kalian lakukan itu.
Kita harus mandiri.
Kita itu harus punya usaha sendiri.
Nah, kalian bisa bantu kerjaan saya di tempat ini.
Sampai usaha kita berkembang pesat dan maju.
Kalian mau kan?
Besok kalian datang ke tempat ini, jangan lupa ya, pakaian kalian itu harus seksi.
Kalian gak usah takut. Kita sebagai wanita emang harus kerja keras.
Kita lupakan kodrat kita sebagai istri dan ibu yang nurut sama suami.
Kalian gak usah takut. Kalau suami kalian komplain, bilang saya ini ibu RT.
Saya persulit urusan mereka.
Kamu mau ke mana dengan pakaian kamu seperti ini?
Kamu sangat tidak sopan sekali dengan pakaian seperti ini.
Mas, mulai hari ini aku mau kerja dengan Desi.
Kasih.
Aku mau hidup mandiri karena aku nggak bisa ngandelin kamu terus-terusan.
Wina, memang selama ini gajiku nggak cukup buat kamu.
Ya jelas nggak cukup lah, Mas.
Kamu itu kan cuma seorang guru.
Berapa sih gaji guru?
Pokoknya aku mau jadi diriku sendiri, menjadi wanita pekerja yang hebat.
Dan aku sudah bosan menjadi ibu rumah tangga.

kamu tuh belas kaki
Nggak tahu kalau ibu mau bekerja.
Nita, kasihan anak kamu. Dia masih kecil.
Oh, jadi seperti ini ya didikan Mas itu.
Makanya si Lila itu jadi nggak mandiri, males manja lagi.
Iya, aku tahu, tapi dia terlalu kecil.
Dan dia masih butuh perhatian kamu.
Mas, emang gua pikirin. Udah urus aja sendiri.
Desi. Desi. Desi. Desi.
Gini dong kalau mau jadi marketing.
Aku kan akan menjadikan kalian marketing dalam penjualan usaha daging ayam segar.
Caranya gimana? Kasih tahu kita dong.
Terus kantor-kantor atau apa pun yang membutuhkan suplai daging ayam segar.
Tapi ingat, kalian harus cari direktur atau tenaga marketing lelaki.
Nah, kalian gunakan cara merayu atau manfaatkan kecantikan kita ini, oke?
Desi, serius kamu ngomong gitu?
Masa kita bertiga kamu suruh jadi marketing plus plus? Ngeri ah.

masa kita mau dijadiin cewek gitu wah masa kita bertiga kamu suruh jadi marketing plus plus ngeri ah

Des, kita kan risih, nggak biasa.
Kalau perlu, kenapa enggak?
Ingat, kalian itu akan dapat fee banyak dari penjualan.
Untuk itu kalian harus berusaha menjual ayam sebanyak-banyaknya sama mereka.
Kita akan jadi supplier.
Ingat, kalian butuh uang banyak kan?

anda tidak mungkin ambil uangnever imb guaranteed

Sekarang ini sudah zamannya emansipasi. Kita semua para wanita harus bangkit. Jangan ada yang mau.
Berada di kaki lelaki. Kita semua harus punya penghasilan sendiri, jangan tergantung sama suami.
Kita semua harus kerja. Jangan ada yang di rumah, ya. Coba bayangkan, gimana kalau suami kalian
Meninggal dunia, siapa yang akan menafkahi kalian? Anak-anak kalian? Iya juga sih, benar ya. Kita harus kerja, Iya. Kita kerja ya.
Bu, saya ini ibu RT. Jadi nggak ada RT yang mau menyesatkan warganya.
Tolong ajarin istri Bapak. Jangan pengaruhi wanita di kampung ini untuk membangkang pada suami.
Bener Pak RT, gara-gara Bu RT, istri kami semuanya jadi pada ngotot mau bekerja Pak RT. Malahan mereka
Sudah tidak mau lagi mendengar nasihat kami, Pak RT. Dan kami sebagai suami sudah tidak ada artinya lagi.
Pak RT. Iya benar, Pak RT.
Maafkan istri saya, bapak-bapak. Saya nggak ngerti kenapa dia jadi seperti itu. Baik, nanti saya.
Nasihati dia ya. Kalau begitu kami terima kasih Pak RT. Kami pamit dulu. Mari Pak RT. Assalamualaikum. Ya.
Tolong beri hidayah dia.
Ibu, Safa lapar. Safa mau makan.
Ada apa sih Safa? Ketak-ketok aja nggak tahu apa ibu lagi dandan, ganggu aja.
Ah, mau makan kok minta sama ibu?